Pimpinan dan anggota Komisi 8 yang kami hormati, untuk anggaran operasional haji.
Tahun ini kami telah menyampaikan usulan biaya penyelenggaraan ibadah haji tahun ini kepada Komisi 8 DPR RI.
Melalui surat nomor B 016/MA/HJ.03/01/2023 tanggal 18 Januari 2023.
Perihal usulan BPIH reguler dan khusus tahun 1444 Hijriah 2023 Masehi.
Ringkasan dari usulan anggaran tersebut adalah sebagai berikut.
Yang pertama, haji reguler, usulan anggaran BPIH tahun 2023 dapat kami jelaskan sebagai berikut.
Pertama, komponen biaya penerbangan haji disusun per embarkasi.
Dengan memperhatikan jarak jauh atau dekat dari masing-masing embarkasi ke Arab Saudi.
Dan kedua, pemerintah mempertimbangkan prinsip efisiensi dan efektivitas dalam menentukan komponen BPIH.
Sehingga penyelenggaraan ibadah haji dapat terlaksana dengan baik dengan biaya yang wajar.
Ketiga, asumsi dasar. Dalam menyusun rancangan besaran BPIH, kami menggunakan asumsi sebagai berikut.
Nilai tukar kurs dolar terhadap rupiah Rp15.300, sedangkan asumsi nilai tukar Saudi Arabia Riyal terhadap rupiah Rp4.080.
Jumlah kuota sebanyak 221.000 jika diuraikan terdiri dari yang reguler itu 203.320 jamaah.
Yang masih diurai lagi menjadi reguler murni.
Sejumlah 201.527 orang jamaah, pendamping haji daerah 1.543 orang jamaah, kemudian pembimbing KBIHU 250 orang pembimbing.
Sementara haji khusus ada 17.680 orang jamaah sehingga totalnya 221.000 jamaah haji.
Kloter sebanyak 820 dan living cost.
Dan living cost tahun 2022 sebagaimana kita tahu disepakati 1.500 rial, dan untuk tahun ini kami mengusulkan untuk dibayarkan sebesar 1.000 rial.
Dengan pertimbangan jamaah haji sudah menerima layanan akomodasi, konsumsi, dan transportasi selama mereka berada di Arab Saudi.
Begitu pemerintah tetap memperhatikan kebutuhan selain layanan tersebut sehingga mengurangi besaran living cost.
Dan untuk menjaga stabilitas kurs Saudi Riyal terhadap rupiah dan memudahkan distribusi living cost.
Pemerintah mengusulkan untuk pemberian living cost diberikan dalam bentuk mata uang rupiah.
Yang kurang lebih berjumlah.

Kemudian anggaran BPIH tahun ini dikelompokkan ke dalam dua komponen, yaitu komponen yang dibebankan langsung kepada jamaah haji.
Disebut dengan biaya perjalanan ibadah haji dan komponen yang dibebankan kepada dana nilai manfaat atau optimalisasi.
Bapak Ibu yang terhormat, komponen BPIH bisa dijelaskan anggaran rata-rata per jamaah BPIH tahun.
Sebesar 98.379.021,9 sen rupiah dengan komposisi BP sebesar 39.886.009 rupiah atau 59,46%.
Dan nilai manfaat atau dana optimalisasi sebesar 58.493.012,09 sen rupiah.
dan nilai manfaat atau dana optimalisasi sebesar rp empat puluh sembilan empat ratus sembilan puluh tiga dua belas
Keberlangsungan dana nilai manfaat BPIH di masa yang akan datang.
Pembebanan Bipih harus menjaga prinsip istitoah dan likuiditas penyelenggaraan ibadah haji tahun-tahun berikutnya.
Untuk tahun ini pemerintah mengusulkan rata-rata BPIH per jamaah sebesar 98.893.909,11 sen rupiah.
Ini naik sekitar 514.888,02 sen rupiah dengan komposisi.
ini naik sekitar rp lima
Pada jamaah haji, kami menjelaskan dengan menggunakan asumsi dasar ini, pemerintah mengusulkan biaya rata-rata besaran BB tahun 2023 sebesar 69.193.733,6 sen rupiah.
Yang terdiri dari pertama, biaya penerbangan dari embarkasi ke Arab Saudi.
Ini menjadi besaran yang paling besar.
Yang kedua, akomodasi di Mekah Rp18.768.000.
Akomodasi di Madinah Rp5.601.840.
Dan paket layanan Masair 5.540.109,6 sen rupiah.
Komponen yang dibebankan kepada dana nilai manfaat atau optimalisasi ini.
Pemerintah telah mengusulkan anggaran biaya penyelenggaraan ibadah haji.
Yang bersumber dari dana nilai manfaat untuk jamaah haji reguler sebesar 5.985.387.189.358,34 sen rupiah yang terdiri dari komponen biaya.
Sehingga totalnya sebagaimana tadi disebutkan.
Dengan penggunaan nilai manfaat sebesar 5,9 triliun ini,
Maka beban per jamaah untuk nilai manfaat sebesar Rp29.700.175,11.
Komposisi pembebanan BPIH tahun ini adalah sebagai berikut.
Usulan dari pemerintah 60.

Dan nilai manfaat.
700.175,11 sen rupiah atau 30%.
Dan BPIH-nya 98.893.909,11 sen rupiah.
Total ini melengkapi menjadi 100%.
Berikutnya terkait dengan haji khusus.
Pembiayaan penyelenggaraan ibadah haji tahun ini.
Yang bersumber dari dana nilai manfaat.
Dana setoran awal dan setoran lunas jamaah haji khusus.
Miliar 887 juta yang terdiri dari komponen perlindungan.
Komponen dokumen perjalanan.
Komponen pembinaan jemaah haji di tanah air.
Komponen pelayanan umum.
Dan komponen pengelolaan BPIH.
Pimpinan dan anggota Komisi 8 yang terhormat.
Dan hadirin sekalian yang berbahagia.
Demikian pengantar yang bisa kami sampaikan.
Dalam pembicaraan pendahuluan biaya penyelenggaraan ibadah haji.
Tahun 1444 Hijriah atau 2023 Masehi ini.
Selanjutnya mohon kiranya.
Usulan BPIH tahun 1444 Hijriah.
Tahun 2023 Masehi ini dapat segera dilakukan pembahasannya bersama.
Antara Panitia Kerja BPIH Komisi 8 DPR RI.
Dengan Panitia Kerja BPIH Kementerian Agama.
Usulan BPH tahun 1444 Hijriah.
Atau 2023 Masehi kami lampirkan.
Kami sampaikan terima kasih kepada pimpinan.
Dan anggota Komisi 8 DPR RI yang terhormat.
Atas perhatian dan dukungannya selama ini kepada pemerintah.
Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa meridhoi amal.
Dan pengabdian kita semua.
Amin ya rabbal alamin.